Sejumlah aktivis dari Jaringan Aktivis Demokrasi Indonesia Rabu siang berunjuk
Rasa di depan kantor Dinas Pendidikan Jawa Timur di Jalan Genteng Kali, Surabaya. Para
Aktivis menyuarakan agar Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mencopot Kepala Dinas.
Pendidikan Jawa Timur beserta Kabid SMA Dinas Pendidikan Jawa Timur dari jabatannya. Tuntutan
Ini menyusul adanya temuan pungutan liar di SMA yang ada di Jawa Timur. Satu di antaranya.
Kasus di Tulung Agung yang dinilai sebagai bentuk dari tugas dan tanggung jawab Dinas.
Pendidikan. Karena tidak ditemui oleh pihak dinas, para demonstran meluapkan rasa kekecewaan dengan
Aksi bakar ban di depan kantor Dinas Pendidikan Jawa Timur. Bahkan satu di antara koordinator aksi.
Sempat memanjat pagar untuk memanggil Kepala Dinas Pendidikan Jawa Timur agar mau keluar.
Menemui para demonstran. Ya, Mas, ini apa saja sih dalam proses seleksi PPDB, terus terkait apa aja ini yang
Dipermasalahkan.
Yang teman-teman itu kemarin diskusikan adalah persoalan temuan-temuan yang di lapangan. Apa saja itu? Ya, apa yang
Terjadi pungli di SMA SMA, itu kan wewenang. Walaupun misalkan Bapak Kepala Dinas ataupun Kabid tidak.
Terlibat dalam situ. Tapi itu adalah tugas dan tanggung jawab Bapak Kepala Dinas Jawa Timur dan
Itu. Artinya harus juga berani bertanggung jawab kalau mereka itu memang benar-benar ingin mengabdi.
Untuk pendidikan zaman ini.
Sendiri tidak sampai berlangsung ricuh karena pihak kepolisian berhasil meredam amarah para pendemo.
Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.